Badan Meteorologi, Klimatologi, dan Geofisika atau BMKG memprediksi sejumlah wilayah di Jabodetabek masih berpotensi mengalami hujan ringan.
Hingga sedang pada siang dan sore hari pada rentan waktu 3 hari ke depan.
Melalui sambungan virtual pada Selasa siang, Senior Forecaster BMKG Laode Nurdiansyah mengungkapkan kondisi wilayah Jabodetabek pada hari ini dan esok.
Umumnya dalam kondisi berawan namun berpotensi hujan ringan dan sedang di beberapa wilayah pada siang dan sore hari.
Kemudian pada malam hari di sekitaran wilayah Jakarta Selatan, Jakarta Timur, Tangerang, Depok, serta Bogor dan Bekasi diperkirakan berpotensi hujan sedang pada siang dan sore hari.
Serta menjelang malam hari. Meski curah hujan tinggi di wilayah Jabodetabek mulai menurun, namun di wilayah Depok dan Bogor masih berpeluang turun hujan sedang untuk 3 hari ke depan.
Hari ke depan secara umum curah hujan di wilayah Jabodetabek akan mulai menurun.
Namun di sekitar wilayah selatan seperti di Depok, Bogor, ini masih ada peluang hujan-hujan.